Para nasabah perusahaan investasi perdagangan emas PT Best Profit Futures Surabaya ini.
Tak bisa membendung amarahnya.
Lantaran tuntutan pengembalian uang investasi yang disetorkan ke perusahaan.
Tak digubris manajemen.
Beberapa orang meluapkan kemarahannya dengan memecahkan gelas yang ada di meja.
Hingga nyaris terjadi bentrokan.
Beruntung, petugas kepolisian yang berjaga mampu meredakan suasana.
Para nasabah menuntut uang yang telah disetor senilai total 2,4 miliar rupiah.
Dikembalikan secara utuh.
Selain itu, mereka juga menagih pembayaran profit atau keuntungan investasi.
Yang dijanjikan perusahaan.
Mereka mengaku selama ini merasa ditipu dan dirugikan karena akun mereka dibobol perusahaan.
Uang yang sejatinya untuk investasi emas justru digunakan perusahaan untuk trading.
Mewakili dari nasabah merasa dirugikan karena akun kita ini dimainkan.
Dan dibobol oleh pihak Best Profit.
Kita menuntut di sini adalah pengembalian modal aja karena.
Sementara itu, PT Best Profit Futures Surabaya menilai.
Apa yang dilakukan perusahaan sudah sesuai prosedur.
Pihaknya menghendaki adanya mediasi.
Namun, nasabah tidak mau sehingga tidak ada.
Titik temu.
Terkait tuntutan pengembalian uang, pihak manajemen mengaku sulit mengabulkannya.
Karena harus mengikuti prosedur sesuai peraturan Kepala Badan Pengawas Perdagangan Berjangka Komoditi.
Tentang pedoman penanganan pengaduan nasabah.
Keinginan uang nasabah yang kembali, kita kan ada prosedurnya.
Di Perkas 125 itu tadi ada proses prosedur tersebut yang kita harus jalankan.
Kita tidak bisa gitu.
Kita tidak bisa.
Serta merta langsung mengembalikan.
Karena kita ada yang namanya proses prosedur yang diatur oleh Perkas 125 tersebut.
Aksi nasabah ini mendapat penjagaan ketat dari kepolisian.
Mereka mengancam akan melakukan aksi lagi jika tuntutannya tidak dipenuhi oleh perusahaan.
Lukman Rozak, Surabaya, Jawa Timur.